Aku janji pasti bakal mati-matian untuk ini semua.
Aku tuh masih inget aja, Ma.
Zaman waktu kita kecil, mama itu banting tulang untuk menghidupi kita.
Jadi sekarang sudah waktunya.
Aku banting tulang untuk mama dan juga Andi.
Dan kesembuhan Andi itu kan adalah kebahagiaan terbesar Mama.
Gue yakin abis ini pasti Riri ngajakin lu ketemuan.
Dan dia lagi nyari.
Cara supaya mutusin lu.
Tadi gue dengar sendiri.
Dia ngomong sama temen-temennya.
Setelah melihat tayangan tadi,
Saya yakin pemirsa pasti akan lebih bangga lagi kepada Indonesia.
Karena Indonesia itu memiliki sekali banyak objek-objek wisata yang sangat indah.
Yang tidak kalah dengan objek wisata di luar negeri.
Saya Haris, mohon undur diri.
Sampai ketemu lagi dalam acara Eksplorasi Keindahan Indonesia berikutnya.
Makin hari kamu makin keren bawain acara talkshow ini.
Rating kita juga semakin naik loh.
Sejak kamu yang pegang jadi host ini.
Tapi kayaknya ini semua karena kerja tim, Bu.
Nggak mungkin cuma karena kerja saya sendiri.
Saya ke ruangan dulu ya.
Enak ya jadi lo.
Banyak yang suka.
Terutama bos-bos cewek.
Kerjaan jadi lancar.
Gue mendapatkan pekerjaan ini karena gue berusaha keras.
Dan gue qualified untuk pekerjaan ini.
Gak ada hal lain.
Apa bener Riri mau mutusin gua?
Nanti malam kamu ada waktu nggak untuk ketemu?
Ini penting soalnya.
Riri ngajak ketemu gue untuk putusin gue.
Untuk tempat dan waktunya aku kabarin lagi ya.
Gue harus sembuh.
nanti gue sembuh
Iya.
Mas.
nanti gue sembuh
nanti gue sembuh
nanti gue sembuh
Sepatu.
Setelah gue pertimbangin.
Gue mau berobat ke Amerika.
Gue mau sembuh, Mas.
Nanti setelah gue sembuh.
Gue akan cari pekerjaan dan.
Gue akan ganti duit Mas Haris.
Gue pengen tanya sama lo.
Sejak kapan gue pernah minta ganti rugi sama lo?
Walaupun itu cuma satu set.
Gue gak pernah kan.
Gue melakukan ini semua karena gue sayang sama adik gue.
Dan cuma lo satu-satunya adik gue, Di.
Sekarang gini aja.
Untuk melakukan serangkaian tes.
Dokter di Amerika, oke?
Sambil kita nunggu jadwal dari dokter.
Lo pasti bakal dapet pengobatan yang terbaik.
Aku mau kembalikan cincin ini sama Andi.
Aku belum siap melangkah lebih jauh.
Aku belum yakin sama perasaan aku sendiri.

Kamu tuh ngapain sebenarnya ngajakin aku ketemu?
Tau gak?
Ini penting nih.
Si Nurdin tuh nyamperin aku.
Dan dia pikir aku percaya sama omongan dia.
Tahu dia bilang apa?
Kamu itu meninggalin aku.
Ngaco banget si Nurdin.
Kayaknya dia halu, dia nggak punya temen ya.
Sampai dia nggak bisa move on.
Dan dia tuh nggak bisa terima kenyataan.
Kalau kamu sama aku gak bisa dipisahin.
Andi begitu yakin sama hubungan kita.
Apa aku
Tega menghancurkan kebahagiaannya.
Kamu kenapa sih, Rin?
Udah, kamu gak usah takut ya.
Aku gak akan percaya sama omongannya Nurdin.
Aku gak akan dengerin omongannya dia.
Dan yang kedua.
Aku punya kabar gembira untuk kamu.
Aku mau berobat ke luar negeri.
Aku udah browsing.
Ada satu rumah sakit yang khusus menangani jantung.
Dan di sana.
Pengobatannya itu adalah pengobatan yang terbaik.
Dan itu di Amerika.
Iya benar nanti.
Setelah aku operasi, aku sembuh.
Aku akan pulang ke sini.
Aku akan balik ke sini dan aku akan ketemu sama kamu.
Dan sekarang aku minta sama kamu.
Kamu temenin aku ya.
Selama aku persiapan sebelum keluar.
aku mau pergi ke rumah
Aku
Makasih.
Tadinya Adi menolak untuk mengikuti pengobatan di Amerika.
Tapi nggak tahu kenapa dia malah sekarang mengajukan diri.
Agar dia bisa ngikut pengobatan di Amerika.
Berarti kan Andi punya harapan untuk bisa sembuh.
Andi juga akan jauh dari Riri.
Itu pasti akan makan biaya yang sangat besar, Riz.
Pokoknya mama tenang aja.
Aku janji pasti bakal mati-matian untuk ini semua.
Aku tuh masih ingat aja, Ma.
Zaman waktu kita kecil.
Mama itu banting tulang untuk menghidupi kita.
Jadi sekarang sudah waktunya.
Aku banting tulang untuk mama dan juga Andi.
Dan kesembuhan Andi itu kan adalah kebahagiaan terbesar Mama.